Laki-laki ini bernama Basuki Raharjo.
Pada 2019, ia mengaku mengalami sejumlah gejala aneh pada tubuhnya.
Mulai dari demam, sesak nafas, hingga batuk berkepanjangan.
Namun saat itu ia tidak melakukan pemeriksaan dan mengabaikannya.
Sadar gejalanya semakin parah pada 2021, ia melakukan pemeriksaan kesehatan.
Dokter mengatakan ia mengidap TBC atau tuberkulosis.
Hal itu terlihat dari hasil pemeriksaan rontgen paru serta tes dahak yang dilakukan.
Dokter memutuskan untuk melakukan pengobatan TB selama 6 bulan dengan diberikan resep obat.
Selama itu pula, Basuki tak boleh absen mengkonsumsi obat yang diberikan dokter.
Setiap bulan ia melakukan pemeriksaan untuk melihat perkembangan kesehatannya.
Hingga akhirnya, pada bulan ke-6, ternyata bakteri pada paru-paru Basuki masih ada.
Saat itu ia dinyatakan belum bebas TBC.
Sehingga dokter memutuskan melanjutkan pengobatan TBC pada Basuki selama 2 tahun ke depan.
Selama 6 bulan diperiksa lagi.
Belum ada kemajuan.
Diperiksa lagi sama dokternya, tes lagi dahaknya, dinyatakan TBMDR.
Jadi bakterinya kuat, kebal katanya.
Harus ganti obat, dikasih obat lagi.
Jumlahnya 16 waktu pertama.
Jadi kalau selama minum obat, kalau kondisi imunnya bagus, bisa berkurang obatnya.
Dari 16 jadi 15.
Tuberkulosis adalah penyakit menular akibat infeksi bakteri.
Penyakit ini umumnya menyerang paru-paru.
TBC sebetulnya penyakit yang bisa sembuh dengan penanganan yang tepat.
Menurut dokter spesialis paru Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Program pengobatan TBC di seluruh dunia sama.
Jenis obat yang digunakan pun sama.
Sehingga pasien harus benar-benar mengikuti program yang telah diberikan.
Jika berhenti sebelum waktunya, maka akan menyebabkan resistensi obat.
Ketika pengobatan baru jalan sebulan, 2 bulan rasa sudah enak.
Sudah tidak ada keluhan apa-apa, sudah sebadannya sudah enak.
Mereka merasa malas, ngapain minum obat terus gitu ya.
Nah, itu akibatnya nanti kalau ternyata tidak tuntas, obatnya tidak sampai selesai.
Akibatnya jadi malah jadi kebal nantinya gitu.
Penyakitnya nggak sembuh, tapi kumannya menjadi kebal terhadap obat itu.
Pencegahan penyebaran TBC bisa dilakukan jika pengidap TBC diobati dengan baik.
Selain itu, perlu kesadaran untuk menjaga penggunaan.
Barang-barang pribadi milik pengidap TBC yang tidak digunakan bersama dengan anggota keluarga lainnya.
Dengan pasien tadi minum obat dengan baik, dalam waktu 2 minggu saja minum obat.
Sebenarnya potensi penularan sudah berturun secara drastis.
Jadi kalau itu yang pertama.
Jadi pasiennya sendiri yang faktor pasiennya yang harus minum obat.
Kemudian yang kedua adalah pasiennya kembali pasiennya.
Pasien harus menjaga diri bagaimana supaya dia tidak menularkan ke sekelilingnya.
Artinya biasanya kita ajarin pasiennya harus ada etiket batuk.
Dengan baik, misalkan kalau batuk ditutup.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Jawa Barat,
Temuan kasus TBC sejak 2020 terus meningkat seiring dengan masifnya pelacakan yang dilakukan.
Pada 2020, ada 84.243 kasus ditemukan.
Ada 92.624 kasus ditemukan.
Sementara hingga Oktober 2022 terdapat 103.036 kasus ditemukan.
Ketua Tim Pencegahan Penyakit Menular dan Tidak Menular Dinkes Jawa Barat Yudi Koharudin menyebut,
Strategi percepatan eliminasi TB difokuskan pada peningkatan penemuan kasus.
Tak hanya itu, penguatan koordinasi 27 pemerintah daerah.
Dan peningkatan akses layanan TBC juga gencar dilakukan.
Meski demikian, ia mengakui masih ada sejumlah tantangan yang masih sulit ditangani.
Salah satunya adalah minimnya informasi penanganan TBC di masyarakat.
Rendahnya pengetahuan dan kesadaran masyarakat dalam kepatuhan minum obat TBC.
Itu yang paling pertama.
Yang kedua memang tingkat kepadatan.
Penduduk itu yang tinggi itu akan sangat mempengaruhi pada saat penularan.
Yang ketiga ini adalah keterlambatan diagnosa TBC karena keterbatasan sarana dan prasarana.
Ini menjadi juga tantangan buat kita.
Saat ini, Dinkes Jabar memiliki sekitar 3.000 layanan kesehatan TBC yang bisa dimaksimalkan.
Untuk menekan penyebaran kasus TBC di Jawa Barat.
Pelayanan bisa dilakukan dari fasilitas kesehatan tingkat 1, yakni puskesmas.
Di setiap wilayah di Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.